Yang pertama keberanian, karena jurnalis tidak boleh takut mengungkap kebenaran.
Yang kedua adalah keingintahuan, karena jurnalis menjadi mata, mulut, tangan, dan kaki publik.
Yang ketiga adalah rasa empati, karena jurnalis harus selalu memanusiakan manusia siapa pun dia.
Klien terbesar media pemberitaan itu adalah publik.
Di tengah derasnya arus informasi saat ini, publik berhak mendapatkan informasi yang tidak biasa.
Apa jadinya kalau media tidak independen?
Bisa terjadi misinformasi yang memicu perselisihan hingga perpecahan.
Tentu kita tidak menginginkan itu.
Kemanusiaan. Jurnalisme itu sejatinya kerja kemanusiaan.
Fakta diberikan untuk kepentingan masyarakat luas dan menjadi eksklusif bukan lagi hal yang utama.
Karena toh keran.
Informasi sekarang terbuka lebar.
Saya Putri Ayu Ningtyas untuk CNN Indonesia.